Dinas Perhubungan DKI Jakarta mulai menerapkan larangan menggunakan kendaraan pribadi bagi karyawannya setiap hari Rabu.
Kepala dinas akan memberikan sanksi bagi bawahannya yang melanggar.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Safrin Liputo, mengeluarkan aturan baru bagi jajarannya.
Yakni larangan menggunakan kendaraan pribadi saat pergi dan pulang kantor setiap hari Rabu.
Hari pertama penerapan aturan ini, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Safrin Liputo, mengawasi langsung pegawainya yang datang ke kantor.
Halaman depan kantor Dinas Perhubungan DKI Jakarta juga tampak lengang.
Selain kendaraan operasional, tidak ada kendaraan lain yang parkir.
Safrin juga akan menindak tegas pegawainya yang tidak mengikuti aturan.
Kita akan berikan punishment sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Bagi ASN, begitu tidak melaksanakan pertama, kedua, dan seterusnya.
Kita akan berikan peringatan satu.
23 sampai dengan yang bersangkutan bisa saja kita mutasi.
Kemudian bagi PJLP, petugas kontrak kita, itu begitu yang bersangkutan tidak melaksanakan.
Tentu ini menjadi dasar evaluasi kita, kemudian ke depan tidak kita akan perpanjang kontrak yang bersangkutan.
Kepala Dinas Perhubungan juga melakukan monitoring langsung melalui media sosial dan grup WhatsApp.
Setiap pegawainya diwajibkan berfoto selfie saat di kendaraan umum.
Kemudian dikirimkan ke WhatsApp Group sebagai bukti menggunakan kendaraan umum.
Sekarang baru pertama kali saya naik KRL nih, jadi agak sedikit bingung tadi.
Diarahin sama Pak Kadis tadi, suruh naik sini-sininya gitu.
Di Pondok Bambu, Duren Sawit.
Aturan ini sebagai tindak lanjut instruksi Gubernur nomor 66 tahun 2019.
Tentang pengendalian kualitas udara.
Aturan yang diterapkan setiap hari Rabu ini diharapkan akan menjadi contoh bagi masyarakat.
Agar lebih sering menggunakan transportasi umum.
Rizky Renardi, Himawan Amri, Jakarta.